Anda kembali di CNN Indonesia News Desk.
Bayi berusia 5 bulan meninggal sepekan setelah diimunisasi di Puskesmas Kecamatan Pasar Rebo, Jakarta Timur.
Bayi Raska Al-Halifi Pamuji sempat mengalami demam tinggi selama beberapa hari dan sempat diberi antibiotik.
Menurut ayahnya Agung Pamuji, kejadian bermula saat anak keduanya itu diimunisasi difteri pertusis tetanus atau DPT ketiga pada Rabu 11 Mei di Puskesmas Kecamatan Pasar Rebo, Jakarta Timur.
Usai menjalani imunisasi, Raska mengalami demam tinggi dan sesak nafas selama beberapa hari.
Ia akhirnya meninggal pada Rabu 18 Mei saat dibawa berobat ke puskesmas tempat ia diimunisasi.
Lakukan suntik DPT 3, panas, memang dampaknya panas ya 2 hari ya.
Nah, hari ketiga udah mulai turun, tapi hari keempat dia panas lagi sampai hari kelima.
Terus saya bawa ke klinik, ya, ke klinik.
Klinik dokter umum. Tapi
Klinik tidak menganjurkan atau tidak memberikan obat apa-apa karena dia tidak punya diagnosa.
Jadi disuruhlah saya datang ke puskesmas kembali untuk melakukan tes darah.
Nah, setelah saya datang ke puskesmas, melakukan tes darah tersebut tidak dilakukan oleh dokter yang menangani putra saya.
Hanya memberikan tambahan resep antibiotik yang diminum harus sehari 3 kali dan tambahan obat yang di rumah harus diminum lagi.
Sementara itu, Suku Dinas Kesehatan Jakarta Timur membantah.
Ada malpraktik yang mengakibatkan kematian Raska Al-Khalifi, bayi 5 bulan yang meninggal seminggu setelah diimunisasi.
Jumat pagi, Kepala Suku Dinas Kesehatan Jakarta Timur membantah dokter yang memeriksa bayi Raska melakukan kesalahan yang mengakibatkan bayi meninggal.
Pihak Puskesmas dan suku dinas telah melakukan investigasi ke lapangan dan mengecek vaksin yang digunakan serta 7 bayi lain yang diimunisasi bersamaan dengan bayi Raska.
Dari dokumen yang ada tidak ditemukan kesalahan dalam proses imunisasi tersebut.
Dokter puskesmas telah melakukan prosedur sesuai standar saat melakukan penyuntikan dan pemeriksaan terhadap bayi Raska.
Sudah investigasi ke lapangan, ngecek vaksinnya, kemudian selain bayi Raska yang diimunisasi pakai vaksin yang sama, bukan hanya bayi Raska juga.
Kita ada catatannya ada 7 bayi yang lain yang termasuk Raska tadi yang diimunisasi.
Pakai dari file yang sama, dari sumber yang sama.